Warga Kampung Ciherang, Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung
Keluhkan air sungai yang sering digunakan untuk kebutuhan warga sekitar.
Air sungai yang bermuara ke Sungai Citarum ini berubah warna menjadi hitam pekat.
Sementara setelah sebulan lebih dihujani debu batubara,
Warga desa Cibodas Cimindi yang lokasinya berada dekat dengan perindustrian.
Mulai merasakan gatal-gatal.
Aliran air Sungai Cikijing di Kampung Ciherang, Kecamatan Rancaekek, Kabupaten Bandung,
Berwarna hitam pekat dan berbau tak sedap.
Akibatnya, air yang biasa digunakan untuk kebutuhan sehari-hari
Seperti mencuci dan minum itu kini tak bisa digunakan lagi.
Kondisi semakin parah setelah Lebaran, air makin pekat dan berbau.
Warga pun terpaksa menggunakan air isi ulang untuk kebutuhan minum.
Warga sekitar mengklaim tercemarnya aliran air Sungai Cikijing ini.
Berasal dari limbah pabrik yang berlokasi di sekitar sungai. Dari KHT. Dari KHT ya Pak ya? Iya. Ini emang setiap hari Tiap hari emang warna hitam kayak gini Pak? Habis dari mana lagi? Iya.
air isi ulang yang diperlukan oleh warga desa cibodas cimindi di sekitar sungai
Sementara itu, setelah sebulan lebih.
Warga Desa Cibodas Cimindi, Kota Cimahi resah karena debu batubara.
Kini mereka harus mengalami gatal-gatal dan iritasi hingga borok.
Hospital.
kata dokter apa
Sebulanan. Sebulanan. Terus sudah ke dokter?
Kata dokter apa dari apa? Dari debu. Dari debu. Dibawa ke dokter sudah? Udah.
Alergi katanya ini dari debu, harus jauh dari debu.
Jangan keluar hari ini kan anaknya pengen di luar terus.
Ini udah sembuh, gini lagi, gini lagi.
Meski warga
Sudah melaporkan kepada dinas terkait.
Namun belum ada tindak lanjutnya.
Hingga berita ini diturunkan,
Belum ada yang bisa dikonfirmasi.
Baik pihak industri.
Ataupun dari pihak pemerintah Cimahi.
Tim Liputan, Transmedia.